Mahasiswa Papua yang masih berada di Sulawesi Utara memilih untuk melanjutkan studinya.
Betul sekali Megi, apalagi Oktober nanti informasinya ini mereka akan ujian tengah semester.
Tentunya mereka akan fokus belajar ya.
Ya, benar. Sementara Maggie, dalam peristiwa pulangnya ratusan mahasiswa Papua terungkap bahwa
Banyak mahasiswa Papua yang panik akibat termakan berita bohong atau hoax.
Seperti inilah suasana di salah satu asrama mahasiswa asal Biak, Papua.
Di kawasan kampus Universitas Samratulangi, Kelurahan Kleak, Kota Manado.
Sejumlah mahasiswa tampak melakukan aktivitas sehari-hari.
Daud Himara, seorang alumni mahasiswa Papua yang sudah tinggal di Manado selama 15 tahun.
Menyatakan merasa aman dan nyaman selama tinggal di Manado.
Menurutnya ada sejumlah mahasiswa yang terpaksa menjual barang-barang pribadinya.
Seperti telepon seluler dan juga sepeda motor demi bisa membeli tiket pulang ke Papua.
Banyaknya mahasiswa yang memutuskan pulang kampung mendadak.
Sempat membuat sejumlah mahasiswa lainnya merasa tertekan.
Ade sendiri merasa tertekan kenapa?
Karena ada berita hoaks yang mana ada pemukulan siswa atau apa pun itu.
Yang buat saya juga sempat panik untuk hal yang terjadi.
Untuk rasa sedih, jujur rasa.
Karena satu, kita jauh dari orang tua.
Dua, kalau kita pulang, kita relakan atau korbankan kuliah kita lagi.
Di mana di sini ada pilihan.
Tapi mau berusaha di mana kita bertahan saja.
Kepulangan mendadak para mahasiswa Papua juga menimbulkan kesedihan bagi warga sekitar asrama.
Kondisi begini, banyak yang pulang.
Begitu. Pulang.
Kali kan ada yang tinggal di rumah itu, tinggal di rumah.
Sama-sama seperti keluarga.
Sama, orang tua juga anggap orang keluarga.
Namanya tinggal di rumah, ya sekeluarga.
Warga berharap kasus yang menimpa para mahasiswa asal Papua dapat segera terselesaikan.
Michelle De Jongker, Manado, Sulawesi Utara.